Kita awali dari informasi pertama, sebuah kren yang tengah mengerjakan proyek tol layang di kilometer 15 Kota Bekasi Kamis pagi ambruk.
Posisi kren yang melintang di tengah jalan mengakibatkan ruas tol Jakarta Cikampek arah Cikampek macet total.
Butuh waktu yang lebih dari 4 jam untuk mengevakuasi badan kren.
Evakuasi badan kren yang ambruk di kilometer 15 tol Jakarta Cikampek memakan waktu lebih dari 4 jam.
Petugas terpaksa memotong menjadi tiga bagian lantaran badan kren terlalu besar dan memakan badan jalan.
Belum diketahui penyebab pasti ambruknya kren yang pada saat itu tengah mengangkat variable message sign atau papan iklan digital.
Selama proses evakuasi, ruas tol Jakarta Cikampek arah Cikampek ditutup sementara.
Pihak Jasa Marga langsung melakukan investigasi guna mengetahui penyebab pasti ambruknya kren.
Saya belum bisa bicara di pejabatnya. Nanti akan dilakukan investigasi terkait kejadian ini. Nah,
Namun yang perlu kita sampaikan.
Bahwa kita sudah berupaya sekarang untuk menangani bagaimana menggeser kerennya.
Sebelumnya pada Kamis pagi, sebuah kren yang tengah mengerjakan proyek tol layang di kilometer 15 Kota Bekasi ambruk.
Posisi kren yang melintang di tengah jalan mengakibatkan ruas tol Jakarta Cikampek arah Cikampek macet total nyaris tak bergerak.
Hingga Kamis malam, kemacetan masih terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek sepanjang lebih dari 10 km.
Macet disebabkan penyempitan jalan.
Lantaran badan kren belum seluruhnya dievakuasi dan memakan dua lajur.
Kendaraan hanya mampu melaju dengan kecepatan 10 hingga 20 km per jam menuju arah Cikampek.
Sementara selepas lokasi ambruknya kren di kilometer 15, kemacetan mulai terurai.
Pemberlakuan kontraflow di ruas tol Japek juga diberlakukan sepanjang 7 km mulai kilometer 14 hingga 21.
Langkah ini dilakukan guna meminimalisir penumpukan kendaraan.
Dedy Beben, Bekasi.